Raja Charles III pada Senin menyatakan kepada parlemen bahwa ia bertekad dengan setia.
Untuk mengikuti contoh yang telah diberikan oleh ibunya, Ratu Elizabeth II.
Raja juga memuji parlemen dengan sebutan instrumen hidup dan nafas dari demokrasi Inggris.
Pernyataan tersebut menjadi bagian dari pidato Raja Charles III di hadapan anggota parlemen di Westminster Hall pada hari Senin.
Raja Charles III menggunakan kesempatan ini untuk memberi penghormatan terhadap ibundanya.
Sekaligus berjanji untuk menegakkan prinsip pemerintahan konstitusional.
Pidato ini disampaikan Raja Charles III dalam upacara penghormatan di Westminster Hall.
Di mana para anggota parlemen menyiapkan bela sungkawa mereka atas kematian Ratu Elizabeth II.
pidato ini disampaikan raja charles iii dalam upacara penghormatan di westminster hall
Reminds us of the vital parliamentary traditions to which members of both houses dedicate yourselves with such.
parlemen adalah instrumen hidup dan nafas dari demokrasi inggris
The living and breathing.
kita mengingatkan anda sebagai seorang yang bersejarah
Construction of this great hall.